Berikutnya, tim dokter kerajaan Inggris menyatakan khawatir dengan kesehatan Ratu Elizabeth II.
Kini kondisi kesehatannya dipantau ketat dan juga intensif oleh tim dokter.
Sebelumnya Ratu Elizabeth ini merupakan penguasa terlama di Inggris.
Dan seperti apa profilnya? Berikut kami hadirkan rangkuman dan informasinya untuk Anda. Dihimpun.